Dengan itu. Maaf kau tidak bisa ikut. Ophelia telah disarankan untuk tetap tinggal. Tidak apa-apa. Berjanjilah kau akan mencoba dan bersenang-senang.
Dengan itu, kapal berlayar menjauh.
Dan teman-teman Hamlet memastikan agar dia tetap waspada.
Tidak, tidak, tidak.
Banyak tempat yang mereka kunjungi.
Dan banyak petualangan yang menyenangkan.
Namun, suatu malam sesuatu terjadi.
Andai saja ayah masih hidup.
Dengar baik-baik, nak.
Kau harus menjauh dari Claudius.
Dengan bodohnya aku mempercayai saudaraku.
Jika bukan karena
Iya, aku akan tetap bersamamu.
Maksud ayah adalah.
Waspadalah terhadap Claudius dan percayalah pada dirimu.
Sama seperti aku percaya padamu.
Kau mimpi buruk.
Itu bukan hanya sebuah mimpi.
Ketika dia berbicara, mereka menjadi serius dan setuju untuk kembali mencari kebenaran.
Sekembalinya mereka, Claudius hampir.
Tidak bisa menyembunyikan ketidaksenangannya.
Aku pikir kau membutuhkan lebih banyak waktu.
Aku tidak butuh lagi.
Hamlet bertemu Ophelia dan menceritakan kisahnya.
Ophelia mendengarkan dengan gugup.
Hamlet, aku mendengar ayahku dan pamanmu mendiskusikan rencana besar untuk kerajaan ini.
Dan mereka melibatkan Raja Tarius.
Raja Tarius adalah orang yang kejam dan mengerikan.
Kita perlu mencari tahu apa yang direncanakan Claudius.
Serahkan pada spesialisnya.
Keesokan harinya, anak-anak muda itu bersembunyi di berbagai tempat.
Ayah, aku harus memberitahumu sesuatu.
Ini hanya sebentar saja.
Ini penting, Ayah.
Hamlet berlari kembali ke dalam dan menemukan Horatio menunggunya.
Apa Rosen dan Gilden mengalihkan perhatian paman?
Yang mulia, bagaimana harimu?
Kau tampak kesepian, ikutlah dengan kami.
Tunggu, aku ada rahasia yang harus kami beritahukan.
Mereka akan membuatnya sibuk cukup lama.
Mereka masuk ke ruang perencanaan yang biasanya ditempati oleh Claudius dan penasehatnya.
Cari apa pun yang bisa menjadi bukti.
Mereka mencari dan mencari dengan hati hati sampai.
Hamlet, ini surat korespondensi antara Raja Tarius dan Claudius.
Tapi hanya ada tanggal dan tempatnya. Apa artinya?
Tiba-tiba mereka mendengar suara mendekat.
Apa kau tidak suka menghabiskan waktu bersama kami, yang mulia?
Buang-buang waktuku dengan cerita kuliah yang konyol.
Keduanya menyelinap keluar tepat pada waktunya berkat.
Horacio menunjukkan surat yang aneh itu. Semua orang tahu tempat itu.
Ada sebuah jembatan kecil jauh di dalam hutan tempat aliran sungai yang bergolak.
Anehnya, tidak ada yang pergi ke sana karena terlalu berbahaya.
Dan tentang tanggalnya, oh, itu hampir seminggu lagi.
Tanggal dan tempat. Jangan banyak bicara.
Malam itu, saat Claudius sedang makan, Hamlet menyelinap ke kamar pamannya dan mulai mencari.
Dia membacanya dan terkejut.
Paman ingin mengkhianati kerajaan, mengkhianatiku dengan bantuan Raja Tarius?
Hamlet tidak mendengar kedatangan Claudius.
Tega sekali, ayahku membangun kerajaan ini dengan cinta dan kerja keras.
Aku bersyukur dia membangunnya, karena aku akan memerintahnya.
Bawa dia pergi. Dalam beberapa hari aku akan meminta dia untuk pertemuan yang sangat khusus.
Keesokan harinya, teman-teman Hamlet datang menemuinya tapi ditolak.
Biarkan kami menemuinya.
Tidak, tidak, dia berada di bawah isolasi ketat sampai dia sembuh. Tidak ada kunjungan.
Tapi itu perintah.
Dia baik baik saja kemarin.
Aku punya firasat buruk tentang hal ini.
Ayo pergi dari sini.
Kita mungkin menemukan petunjuk lain yang bisa menyelamatkan Hamlet dari cengkraman Claudius.
2 hari kemudian, semua orang melakukan perjalanan ke hutan membuat rencana di sepanjang jalan.
Rosen, bisa bawa Lumion untukku?
Tetap bersama Rosen, oke?
Dia menyelinap keluar dan ketika mereka tiba di jembatan, mereka menyadari kalau dia hilang.
Kenapa dia meninggalkan kita selama masa genting ini?
Aku yakin sesuatu telah terjadi.
Gildan itu.
dia menemukan kita
Pengecut.
Setelah tidak menemukannya, mereka menghentikan pertengkaran dan memutuskan untuk menunggu.
Setelah beberapa jam, mereka mendengar suara kereta mendekat.
Raja Tarius dan Claudius telah memutuskan untuk bertemu.
Hamlet juga dibawa.
Mereka melangkah keluar dan saat melihat Hamlet terikat, teman-temannya menyerang.
Serahkan dirimu sekarang juga.
Sudah berakhir, Claudius.
Kau dan rencanamu.
Kelompok itu dikepung oleh pengawal Raja Tarius.
Claudius meraung jahat.
Beraninya kau mengkhianati kerajaan dan Hamlet kami.
Kau sedang merencanakan apa?
Hahaha, itu benar.
Aku menyingkirkan rajamu sebelumnya, dan sekarang Raja Tarius telah memutuskan untuk membantuku.
Murah hati sekali.
Akan kusingkirkan Hamletmu yang berharga dan kemudian aku akan menjadi raja.
Ini konsekuensi dari pengkhianatan.
Gilden telah membawa komandan angkatan bersenjata dari kerajaan Hamlet serta pasukan kerajaannya sendiri.
Mereka benar-benar kalah jumlah.
Komandan, ini hanya kesalahpahaman besar.
Kau akan dipenjara karena kejahatanmu terhadap kerajaan.
Claudius dan Raja Tarius menyerah dan dibawa pergi.
Gildan, kenapa kau meninggalkan kami?
Aku telah mengirim pesan kepada ayahku minta bantuan.
Dia mengirimku tentara.
Aku meninggalkan Lumian bersamamu agar dia menunjukkan jalan hewan pintar.
Aku senang kau baik-baik saja.
Aku tidak bisa melakukan ini tanpa kalian.
Aku senang semuanya akhirnya baik baik saja.
Claudius, Raja Tarius, dan penasihat kerajaan menghabiskan waktu lama untuk merenungkan perbuatan jahat mereka.
Dan Hamlet mengambil tempat yang selayaknya sebagai raja dengan.
Ophelia sebagai ratunya. Sekarang benar-benar baik-baik saja. Itu.

sekarang benar benar baik baik saja
itu sudah pasti